Dampak naiknya nilai dolar terhadap rupiah yang cukup drastis menjadi pukulan berat bagi beberapa industri lokal.
Termasuk sejumlah pengrajin tempe di Surabaya yang mengurangi produksi dan ukuran dari tempe tersebut.
Namun kenaikan nilai tukar dolar justru menguntungkan para eksportir mebel.
Beginilah suasana pedagang buah impor di Pasar Tanah Tinggi, Jalan Sudirman, Kota Tangerang, Banten, terlihat sepi pembeli Kamis siang.
Para pedagang hanya terlihat duduk sambil menunggu pembeli yang sesekali mampir di tokonya.
Tingginya harga dolar membuat para pedagang mengurangi masuknya barang impor ke tokonya.
Para pedagang kebanyakan hanya menjual apel asal Tiongkok, pir, dan kelengkeng.
Sedangkan rata-rata kenaikan buah mencapai Rp25.000 hingga Rp50.000 per dusnya akibat kenaikan nilai tukar dolar Amerika.
Pelemahan nilai tukar rupiah juga membuat sejumlah perajin tempe di Jalan Tenggilis, Surabaya kelabakan.
Pasalnya, bahan baku kedelai yang masih impor ini turut naik harga sehingga banyak perajin yang mengurangi produksinya serta ukuran dari tempe tersebut.
Salah satu perajin tempe mengaku harus mengurangi produksinya.
Semula, setiap hari memproduksi 1 kuintal setengah, kini hanya bisa memproduksi 1 kuintal 10 hingga 15.

Selain itu, ukuran dari tempe pun turut dikuranginya.
Sementara itu, menguatnya nilai tukar dolar atas rupiah menjadi berkah tersendiri bagi para eksportir mebel asal Jepara, Jawa Tengah.
Sebab 80% transaksi mebel asal Jepara menggunakan dolar Amerika.
Sedang sisanya 20% menggunakan mata uang beragam seperti dolar Singapura atau euro.
Hanya saja, menguatnya dolar Amerika saat ini yang hampir menyentuh.
kondisi ekspor mebel terhadap rupiah yang terakhir menyentuh lima belas ribu rupiah belum terlalu signifikan mempengaruhi nilai ekspor mebel asal jepara jawa tengah
Sebab kondisinya tidak seperti saat krisis ekonomi tahun 1997 silam.
Saat itu, nilai tukar dolar naik dan pengusaha mebel kebanjiran order baik dari Amerika maupun Eropa.
Keuntungan berlebih seiring menguatnya nilai tukar dolar Amerika terhadap rupiah lebih banyak dinikmati oleh perusahaan besar.
Khususnya yang memiliki kontrak panjang dengan importir asal luar negeri.
Sedangkan untuk perusahaan kecil lebih banyak bergantung pada pesanan dari pemerintah.
Beli.